Maraknya para pesepeda keluar dari jalur sepeda. Hal ini memicu adanya pro kontra apakah mereka
Harus ditilang atau tidak? Perlukah mereka untuk ditilang? Perlu sih, soalnya biar aman aja sih kalau.
Menurut saya ya, gitu. Saya juga nggak terlalu sering sih di rute Dalkot dalam kota, cuma saya rasa sih.
Perlu buat keamanan juga gitu. Karena kan nggak semua speednya sama ya. Gitu. Setahu saya kalau yang peletonan mungkin.
Bisa average 40 atau 3, 35, antara 35 40. Tapi kalau buat yang nyantai-nyantai kan mesti dibikin jalur.
Sendiri. Oh, kalau menurut aku sih yang ditilang yang pengendara motor tapi ngelewatin jalur sepeda.
Aja dulu gitu, kalau selesai nilang mereka semua, baru pesepedanya bolehlah diterapkan aturannya.
Tapi yang utama adalah justru yang
Make jalur sepeda dulu aja yang ditilang. Atau ada yang jagain kan gitu. Soalnya nggak.
Kayaknya nggak terlalu dilanggar-langgar banget juga kan gitu. Cuman kalau pesepeda terus tidak
Menggunakan jalur itu selagi memang masih aman ya jalanannya gitu, terus juga kan nggak bikin rusuh.
Pengendara mobil atau yang lainnya sih nggak terlalu bermasalah sih menurut saya. Asal jangan peletonan.
Totonya yang lewat di jalan raya kalau memang mengganggu lalu lintas significantly gitu loh, ganggu ya bolehlah ditindak gitu.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta sudah mulai melakukan
Sosialisasi terkait rencana penilangan tersebut. Sesuai dengan pasal 299 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan.
Para pesepeda yang melanggar akan dikenakan denda 100.000 atau ancaman kurungan penjara selama 15 hari.
Sudah jelas, artinya mereka melanggar rambu dan marka, ya, pasal 287 ayat 1. Tentu kalau nanti ini
Sudah kita permanenkan, sudah betul-betul sudah sempurna jalurnya, sudah ada rambu dan markanya.
Kita akan tegakkan secara tegas terhadap kendaraan sepeda motor yang masuk ke jalur sepeda ini. Pemerintah.
DKI Jakarta telah membuat jalur khusus untuk para pesepeda di 17 ruas jalan Jakarta. Selain di
Jalan Sudirman, dan Thamrin. Ruas jalan lainnya yakni Jalan Medan Merdeka Selatan, Jalan Imam.
Bonjol, Jalan Pangeran Diponegoro, Jalan Proklamasi, Jalan Pramuka, Jalan Pemuda, Jalan Sisingamaharaja,
Jalan Panglima Polim, Jalan RS Fatmawati, Jalan Tomang Raya, Jalan Cideng Timur, Jalan
Kebon Sirih, Jalan Matraman Raya, Jalan Jatinegara Barat, Jatinegara Timur. Diayu Lestari, Probokus Hartoyo,